Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Badan Pangan Dunia mencatat sampah makanan di Indonesia mencapai 13 juta ton setiap tahun.
Iya, ini menjadi yang salah satu terbesar juga penghasil sampah di dunia kita Indonesia.
Dan di Hari Sampah Nasional ternyata diperingati tepat hari ini, 21 Februari.
Kita harus saling mengingatkan agar sisa makanan perlu dimanfaatkan.
Dan tidak lagi berakhir sebagai sampah.
Melainkan menjadi harapan dan bagian dari solusi kebutuhan dan ketahanan pangan.
Dini hari, truk-truk pengangkut sampah ini mulai beroperasi.
Berangkat dari kantor Dinas Kebersihan dan Pertamanan Kota Surabaya, Jawa Timur.
Saya menumpang truk yang dikemudikan Arief menuju tempat pembuangan sampah sementara Kayon, Surabaya.
Jawa Timur adalah provinsi terluar.
Luas di Pulau Jawa yang menghasilkan lebih dari 17.000 ton sampah setiap hari.
Kota Surabaya menjadi penyumbang dominan sampah tersebut.
Tiba di tempat pembuangan sampah sementara, saya melihat sekitar sepertiga sampah-sampah ini.
Merupakan sampah rumah tangga.
Dan lebih dari separuh sampah rumah tangga adalah sisa makanan.
Sebelum sampah-sampah sisa makanan ini diangkut truk besar untuk dibawa ke tempat pembuangan akhir.
Dan beberapa rekannya sibuk memilih dan memindahkan sampah makanan ke mobil bak terbuka.
Mashur akan memanfaatkan sampah sisa makanan ini menjadi pakan ternak.
Masur datang ke TPS setiap hari dan bisa mengangkut belasan bahkan puluhan kantong sampah sisa makanan seperti ini.
Dari lokasi TPS, Mashur membawa sampah makanan hotel, restoran, dan rumah tangga ke daerah Cemayan.
Sisa makanan yang hampir tidak terpakai.
Dan akan berakhir sebagai sampah justru berharga di tempat ini.
Ratusan bebek petelur ini seolah tahu Mashur datang membawa makanan kesukaan mereka.
Setelah dicampur dedak dan remah sisa roti, sisa makanan yang nyaris menjadi sampah ini diserbu bebek-bebek Mashur.
Dan habis hanya dalam hitungan menit.
Hari itu ya. Dari berapa TPS, Mas, biasanya?

Ton ya. Badan Pangan Dunia mencatat sampah makanan di Indonesia bisa mencapai 13 juta ton setiap tahun.
Makanan. Juga dalam prioritas pengawasan tempat pengelolaan pangan beberapa bulan. Sebagian di antaranya bahkan sudah terbuang sebelum sampai ke piring konsumen karena
Penampilannya yang kurang layak. Efektif dan efisien. For sure, a lot of food waste is to do with, you can find, for example, much higher levels of waste in the developed world where people consume more easily and also throw out more easily if, say, in the supermarkets.
Don't look perfect, they might be thrown out, even though they can be perfectly eaten. Di sektor perdagangan makanan, dibutuhkan kebijakan dan sistem pengelolaan.
Untuk memilih dan memilah makanan segar agar potensi sampah makanan dapat ditekan.
Tidak hanya diperlakukan dan disimpan dengan cara yang tepat, produk makanan segar maupun
Kemasan di pusat perbelanjaan juga harus dipantau rutin.
Gerai belanja Transmart menjadi sampah setiap hari.
Angka tersebut akan terus ditekan dengan mengelola makanan yang
Sudah busuk dan kadaluarsa.
Itu kita ada sebuah SOP yang terintegrasi dari mulai barang masuk bahkan, barang di display sampai nanti barang memang harus kita taruh di bak sampah atau harus kita musnahkan. Nah, kalau sudah tidak layak untuk dikonsumsi oleh manusia atau oleh konsumen, produk tersebut akan disortir yang kemudian juga akan kita pilah-pilah untuk kita hancurkan.
Dari sektor rumah tangga di Surabaya, potensi sampah makanan juga mendapat perhatian khusus.
Jika dipilah dengan baik, dalam satu tahun, setiap rukun tetangga mampu menghasilkan 6 sampai 7 ton sampah makanan.
Masih banyak nasi-nasi yang terbuang di sini. Terus sampah rumah tangga door to door yang dikumpulkan oleh pusat daur ulang di Jambangan ini masih banyak ditemukan sampah-sampah makanan seperti ini, Pak ya.
Nasi juga menjadi salah satu yang lumayan dominan di daerah sini, yang dibuang, tidak habis dimakan.
Selanjutnya apa nih, Pak?
Setelah ini kita campur, setelah itu kita cacah.
daur ulang sampah makanan
Makanan menjadi kompos membutuhkan usaha yang tidak sederhana.
Kompos yang dihasilkan juga memiliki nilai yang tidak seberapa, bahkan lebih sering dibagikan cuma-cuma.
Solusi pemanfaatan sampah makanan lain dibutuhkan secepat mungkin.
Agar sisa makanan tidak lagi berakhir menjadi sampah, melainkan harapan dan bagian dari solusi kebutuhan dan ketahanan pangan.
Yogi Tujuliarto, Jawa Timur.